Papa janji nanti kalau keadaannya Om Afif udah membaik.
Papa ajak kalian buat nengokin Om Afif sekalian ketemu sama Tante Bella.
Om Afif kan lagi sakit, tapi Tante Bella jarang jenguk kita.
Kita udah kangen berat sama Tante Bella, Pa.
Iya, Kenzo juga udah kangen sama Tante Bella.
Setelah kejadian tadi di rumah sakit.
Apa aku masih bisa ketemu sama Bella?
Gara-gara kelakuannya si Gavin, Reno sekarang mulai.
Karena ini adalah hak kalian.
Hak kamu dan keluarga kamu, Afif.
Apalagi yang kamu pikirkan, Al?
Kamu ingat waktu kamu mengambil Bella dari rumahku.
Apa aku menghalangi kamu?
Pada saat itu anak-anakku membutuhkan dia.
Tapi aku tahu kamu suaminya.
Kamu orang yang mencintai dia.
Dan rela mengorbankan apa pun demi dia.
Kamu harusnya rela mengorbankan harga diri kamu demi dia.
Bella membutuhkan kamu.
Sekarang jalani perawatan ini hingga kamu sembuh.
Ini surat-surat penting.
Dan berkas-berkas yang sudah diambil oleh Reno dari tangan Gavin dan Cynthia.
Mama serahkan ke kamu ya, Nak.
Aku nggak butuh itu semua, Ma.
Aku gak mau berutang budi sama siapa pun.
Aku bisa memulainya semua dari nol.
Afif, mau mulai dari mana lagi?
Tetap setiap hari mau jadi kuli.
Kalau memang kamu mencintai Bella,
Harusnya kamu jangan nyiksa diri.
Ini udah ada di depan mata, Afif.
Mama mau bilangin aku bodoh.
Sekarang Afif bukan lagi anak laki-laki satu-satunya Mama.
Karena mama sudah mempunyai anak yang lain.
Afif gak seperti itu.
Aku harus katakan itu semua.
Aku akan kehilangan rasa kasih sayang dari mama.
Karena Mama sudah mengangkat Reno sebagai anaknya.
Kamu tega banget sih bicara seperti itu.
Kamu jangan mancing-mancing emosi mama ya.
Itu kan memang kenyataannya.
Afif dengar, Mas.
Karena Reno berhasil.
Mengambil surat-surat semuanya dari
surat semuanya dari sintia
Mama langsung mengangkat dia sebagai anaknya.
Kamu harusnya berterima kasih sama Reno.
Dan seharusnya juga ini tugas kamu.
Mama benar-benar kecewa sama kamu.
Aku mau ke rumah sakit.
Kamu tolong buatin makanan ya sekarang untuk Bella.
Kasihan Bella belum makan.
Karena nungguin.
Afif.
Bella tuh ya selalu aja nyusahin.
Nggak ada pun.
Masih aja nyusahin aku.
Ya aku tuh cuman kesel aja sih, Mas.
Soalnya ini kenapa sih selalu tentang Bella?
Coba, gara-gara dia juga kan hidup aku jadi hancur, Mas.
Aku gak bisa punya anak dan kita.
Kita jadi pindah-pindah rumah terus.
Cuman gara-gara Bella kan?
Nur, jaga mulut kamu ya.

Nur.
Maksud kamu itu apa sih?
Kita ini kan keluarga.
Susah senang kita terus bersama-sama.
Kamu tuh jangan berlebihan kayak gitu dong, Nur.
Tapi kan Ma emang bener, Bella tuh selalu aja bikin masalah dan bikin kita sengsara.
Udah cukup, Nur, cukup.
Kamu jangan terus nyalahin Bella kamu.
Mungkin Nur butuh waktu untuk sendiri ya. Ini seru banget.
om afif sakitnya makin pangkah ya
Cuman Om Afif kan masih butuh istirahat.
Kalau kalian ke sana sekarang terus main-main sama Om Afifnya.
Ntar makin lama deh sembuhnya.
Papa janji nanti kalau keadaannya Om Afif udah membaik.
Papa ajak kalian buat nengokin Om Afif sekalian ketemu sama Tante Bella.
Om Afif kan lagi sakit, tapi Tante Bella jarang jenguk kita.
Kita udah kangen berat sama Tante Bella, Pa.
Iya, Kenzo juga udah kangen sama Tante Bella.
Setelah kejadian tadi di rumah sakit.
Apa aku masih bisa ketemu sama Bella?
Reno sekarang mulai berani ngancem-ngancem kita.
Dan itu gak bisa dibiarkan begitu aja.
Ya aku juga nggak tahu lah mau ngapain.
Sial tuh si Kevin tuh.
Gak bisa begitu dong kamu ngomong kayak begitu.
Lebih baik sekarang kalian semuanya ngepak-ngepak barang.
Ingat, hanya barang-barang pribadi.
Kalau barang-barang saya nggak boleh karena itu milik saya.
Silakan keluar dari rumah ini.
Karena sekarang surat-surat itu sudah ada di tangan saya.
Surat-surat itu sudah dikasih oleh Reno.
Dan harta warisan saya sudah kembali lagi ke tangan saya.
Lebih baik sekarang kamu keluar atau saya panggil polisi. Bagaimana?
Enggak mungkin. Kamu pasti bohong. Lebih baik kamu yang keluar.
Keluar Sylvia, kamu udah gak berhak di sini lagi. Please.
Cepat keluar, kamu juga keluar, kamu juga keluar ya.
Tante Sylvia, nanti Vicky tinggal di mana? Tante Sylvia nggak kasihan sama Vicky?
Tidak peduli, karena itu bukan cucu saya.
Kak, kamu tega kamu mengusir darah daging kamu sendiri. Ini aku kak, adik kamu, Kak.
Ah, oh ya? Kemarin bagaimana? Kamu tega banget mengusir kakak kamu sendiri.
Sekarang saya juga bisa lebih tega dari kamu. Silakan keluar.
Enggak, kami berhak di sini.
Oh iya, berhak bagaimana?
Ayo silakan keluar. Nanti ada polisi yang datang. Ayo.
Sylvia, Sylvia. Enggak, udah.
Coba kamu nggak berani sih. Enggak. Sylvia, Sylvia.
RT, Pak RT, bawa nih dia Pak RT.
Kamu jangan macam-macam. Sylvia buka.
Buka pintu.
Jangan.

Ma, udah.
Kok kalian ada di luar?
Kita diusir sama Tante Sylvia.
Dia sekarang ada di dalam.
Ternyata Reno sudah ngasih surat kepemilikan rumah ini sama Tante Sylvia.
Kesempatan, Kal. Aku tahu aku salah, aku terlibat sama.
Tapi aku adik kamu.
kita dua ke jarum sini sama patriarch

suara gua bisa ukrainian
Semua barang kalian udah aku masukin koper ini.
Terus kita mau ke mana sekarang?
Ke rumahnya Radit, Om.
Yaudah yuk, kita ke rumah Radit.
Gavin, kamu yang bawa.
Ini semua ulah kamu.
Raditnya mana? Dari tadi kita berdiri di sini udah kayak apaan?
Ya nggak diangkat ini, Tante.
Kalau begini.
Ngapain kalian di sini?
Muka pada betekuk gitu.